Mila. Kamila nggak bercanda, Kak. Kamila serius. Kamila ingin berpisah dari Kak Fadil. Taufan, Taufan, Taufan, kamu kenapa, Nak? Ya Allah, Taufan, kamu kenapa, Nak? Taufan. Mila.
Kamu ini kan sedang hamil.
Kamu sedang mengandung anaknya Fadil.
Kenapa kamu harus bicara seperti itu, sayang?
Mila tahu, Ma.
Karena memutuskan hal ini.
Karena Kamila nggak pernah mau berpisah.
Dengan orang yang sangat Kamila cintai.
Apalagi dengan cara seperti ini.
kamilah seperti itu
kamilah seperti itu mila

Kalau kamu merasa sakit.
Tapi lebih baik sakitnya sekarang.
Karena kalau dipertahankan,
Kamila dan Kak Fadil.
bukan akan kembali ke rumah
Saling menyakiti.
Dan kami hanya terjebak dalam masalah.
Yang tidak pernah bisa selesai.
Kenapa kamu mau kita untuk berpisah?
Apa pun alasannya, kita nggak boleh berpisah, Mila.
Kita harus ingat akan janji kita.
Kita akan selalu bersama.
Dan gak akan pernah berpisah, Mila.
Dan asal kamu tahu, Mila.
Semakin hari aku semakin cinta sama kamu, Mila.
Aku cinta akan Kava.
Dan aku juga cinta pada janin dalam kandungan kamu, Mila.
Kamila memang hanya manusia biasa.
Kamila juga punya kesalahan.
Dan sebagai seorang istri.
Kamila memang tidak sempurna.
Dan Kamila tahu.
Sikap dan tindakan Mila.
Memang begitu berlebihan.
Dan Kamila juga sering melakukan tindakan.
Yang tidak Kamila pikirkan akibatnya.
Banyak kesalahan yang Kamila perbuat.
Tapi Kak Fadil pendam selama ini.
Sehingga Kak Fadil akhirnya lelah.
Kak Fadil berpaling pada Andara.
Enggak, Mila, enggak. Kamu salah paham, Mila.
Aku sama sekali nggak pernah lelah hidup bersama kamu, Mila.
Dan aku juga gak pernah marahkan sikap kamu.
Karena semua yang ada pada diri kamu.
Itu membuat aku semakin cinta Mila.
Dan bagi aku,
Kamu adalah istri yang sangat sempurna yang pernah aku miliki, Mila.
Dan aku gak pernah membagi hatiku pada perempuan lain, Mila.
Cuma kamu salah satunya perempuan dalam hidup aku.
Dan yang harus kamu tahu.
Orang yang sedang kamu hadapi itu bukan aku, Mila.
Gak akan pernah mengkhianati Kamila Regina Putri.
Nggak akan pernah, Mila. Nggak akan pernah.
Tapi ini adalah keputusan Kamila.
Dan Kamila rasa.
Ini adalah yang terbaik untuk kita.
Agar kita tidak saling menyakiti lagi.
Karena sudah beberapa hari ini.
Setiap kali kita bertemu.
Ribut dan ribut terus.
Dan seakan tidak ada lagi cinta di tengah-tengah kita.
Ini adalah yang terbaik untuk kita.
Kalau memang Kak Fadil tidak mau mempertahankan rumah tangga ini lagi.
Lebih baik akhiri saja, Kak.
Ini demi Kak Fadil.
Juga demi calon anak kita.
Kamila ingin berpisah dari Kak Fadil.
Kak Fadil mau kan?
Kak Fadil mau kan, Kak?
Aku nggak mau.
Dan aku nggak akan pernah mau berpisah sama kamu, Mila.
Nggak akan ada perceraian.
Nggak akan ada perpisahan, Mila.
Jadi tolong aku mohon.
Jangan minta aku untuk pergi dari kamu, Mila.
Aku tahu, kamu marah sama aku.
Kamu benci dengan sikap aku belakangan.

Dan karena itu,
Kamu terpaksa mengatakan kata perpisahan, Mila.
Tapi sebelum kamu meminta aku.
Untuk pergi dari kamu.
Aku mau kamu tahu satu hal, Mila.
Kalau aku ini.
Cukup, Kak Fadil, cukup.
Kamila nggak mau dengar apa pun lagi dari Kak Fadil.
Kamila nggak mau dengar apa pun.
Enggak, Mila, kamu harus dengerin aku, Mila.
Ini penting, Mila.
Aku mau bilang kalau aku.
Jangan paksa.
kamila gak mau denger apapun lagi dari kak fadlil
Dia sudah tidak mau mendengar penjelasan kamu. Enggak, Pak.
Jadi sebaiknya kamu keluar sekarang.
Ayo, ayo kita keluar.
Papa mau bicara sama kamu.
Ayo Fadil, kita keluar.
Enggak, Mila. Jangan, Mila.
Jangan katakan itu, Mila.
Karena sampai kapan pun aku nggak akan pernah.
Mau berpisah dengan kamu.
Ini.
Udah dong, Taufan, udah.
Kamu harus tenang.
Taufan, udah dong, jangan panggil-panggil Kamila terus.
Udahlah, Pa.
Fadil mau masuk lagi, Pak.
Fadil harus menjelaskan semua pada Kamila.
Menjelaskan apa, Fadil?
Istri kamu itu sudah histeris.
Kamu nggak lihat?
Kamila harus tahu.
Kalau semua ini cuma salah paham, Pak.
Kamila harus tahu.
Kalau Fadil ini adalah.
Cukup, kamu mau jelasin apa?
Seperti kamu bodohin Papa tadi pagi.
Dengan mengaku sebagai Tovan?
Kamu sudah salah.
Jadi jangan tambah kesalahan kamu lagi.
Kamu sudah cukup menyiksa batinnya Kamila.
Jangan tambah lagi penyiksaan itu.
Istri kamu itu sedang hamil.
Dia mengandung anak kamu, Fadil.
Jangan.
Kenapa kamu berkata seperti itu sama suami kamu?
Kenapa kamu tidak biarkan Fadil menjelaskan semuanya sama kamu?
Wajar kalau Kamila tidak mau mendengar apa-apa dari mulut laki-laki itu.
Kamila sudah sangat tersakiti, Ras.
Bisa tinggalkan Kamila sendiri.
Tolong tinggalkan Kamila sendiri.

Kami semua ingin menemani kamu.
Kamila ingin sendirian, Eyang.
Kamila mohon.

Kamu memang butuh waktu untuk sendiri.
Untuk menenangkan pikiran kamu.
Bu, kita keluar.
Kalau kamu memang mau seperti ini,
Kami nggak akan mempersulitnya.
Kamu gak mau gendong Kafa, anak kamu?
Mama terpaksa melakukan semua ini.
Tapi Kava selalu ada untuk Mama, kan?
Kava akan selalu menghibur Mama, kan?